Gue jarang banget taksi lewat jalanan ini.
Pasti kan datangnya bakalan lama.
Kehilangan geng serigala.
Itu sama artinya gue kehilangan separuh hidup gue.
Karena selama ini gue udah berkorban buat geng serigala dan semua teman-teman gue.
Nah, nih, gue mau tunjukin ke lo obat-obat yang harus lo minum.
Ini antibiotiknya sehari 3 kali.
Karena tadi pagi lu udah minum.
Jadi lo cukup minum siang ini sama malam.
Tapi ingat, jangan sampai lo minum obat nggak makan.
Harus makan dulu.
Jangan sampai juga perut lo kosong, oke?
Di saat separuh hidup gue hancur.
Ternyata Raya masih peduli sama gue.
Tapi gue gak tahu.
Raya itu perhatian karena emang punya perasaan ke gue.
Atau Raya cuma sekedar nganggap gue sebagai teman baiknya?
Ya ampun, akhirnya lo ngangkat telepon gue juga.
Gue takut lo kenapa-napa tau gak?
Gak deh, gue gak apa-apa.
Gue panik banget, gue takut lo kenapa-napa.
Udah lo santai aja. Gue gak apa-apa kok.
Kenapa suaranya Mondi kedengaran beda ya?
Jawab teleponnya juga singkat.
Apa Mondi galau karena mikirin kondisi kakinya?
Mon, nanti siang gue ke kontrakan lo ya.
Gak usah, Roy. Gue bisa delivery kok.
Enggak. Gue gak ngerasa direpotin sama lo kok.
Pokoknya nanti lo tunggu gue ya.
Gue bawain makanan kesukaan lo deh.
Emang lo tahu makanan kesukaan gue apa?
Lo kan suka nasi padang di Jalan Tanjung, ya kan?
Pokoknya lo tunggu gue ya, gue bakalan bawain itu buat lo.
Tapi lo sabar ya, jangan sampai lo ngiler duluan.
Raya bener-bener bikin gue ngerasa nyaman.
Gue gak bisa ngebayangin gimana jadinya kalau gue harus ngelewatin semuanya ini sendirian tanpa Raya.
Gary di Misro nggak ada di mari.
Emak nggak ngeliat kan? Dari tadi dia nggak ada di sini.
Ian udah muter-muter ke sono sini gak ketemu juga tuh anak di mana.
Yang pikir dia di sini.
Gak ada tuh, yang ada dia-dia orang doang.
Ya udah ya, Mak mau beberes dulu.
Ya udah beres dulu dah.
Tadi sih gue lihat kayaknya dia di parkiran.
Tapi sekarang nggak tahu gue.
Tumben jadi nyusahin gue gini.
Lah, gue teleponin dari tadi gak ngangkat juga lu, Misro.
Sok sibuk mau ngalahin presiden lu.
Padahal gue kan harus kasih info ke lu soal Tata.
Gara-gara si Misro gak datang ke kafe.
Kok nggak ada sih?
Apa iya dia pulang naik taksi sendirian?
Cepet banget hilangnya. Pak? Ya, Pak.
Secepat ini Reva dapet taksi.
Karena setahu gue jarang banget taksi lewat jalanan ini.
Pasti kan datangnya bakalan lama.
Jangan-jangan Reva nggak naik taksi tapi naik ojek.
Gimana kalau dia malah dikerjain orang ya nanti di jalan?
Daripada gue kelamaan nunggu taksi atau order lewat online.
Masih mending gue naik ojek aja ke kampus.
Gue males banget bareng sama es balok yang selalu bikin emosi jiwa raga.
Bang. Aduh, aduh.
Ini ada apaan sih?
Gak tahu.
Berhenti aja.
Lo mau ke mana?
Tadi gue bilang lo ada acara kampus gitu ya?
Iya, justru gue barusan dari sana.
Di Jalan Megantara.
Kalau nggak salah itu sekolah pribadian bukan sih?
Iya, jadi gue itu dipilih jadi wakil kampus.
Buat acara putra putri kampus.
Jadi gue harus latihan di sana buat lombanya.
Mobil gue tinggal di kampus.
Ini gue lagi mau ke kampus.
Ini semua, Bang?
Bawa aja, Bang.
Ya, jangan dong, gue jadi gak enak kan lo nanti bolak-balik.
Apaan sih, Fak?
Udah, santai aja, yuk.

Iya, belum balik. Motornya ya belum datang.
Tapi masnya kalau mau meriksa ke dalam, periksa aja nggak apa-apa.
Oh, enggak apa-apa.
Kalau Misro belum balik ke kosan, terus dia pergi ke mana?
Ke mana sih lu Misro?
Tunggu aja di dalam.
Enggak usah.
Kalau Gary di Misro nanti udah pulang.
Ada Mas Ian, siap, beres. Makasih ya.
Ke mana sih Misro?
Gak ada kabar kayak gini.
Gue telepon gak diangkat, WA gue gak dibaca-baca.
Gue juga bisa jadi tersangka nih.
Tersangka atas
Memberikan harapan palsu ke Tata.